Sementara itu, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Jimly Asshiddiqie meminta pemerintah tidak memberikan kompensasi apa pun terhadap penyandra 7 warga Indonesia di Filipina.
Jimly mengatakan pemberian kompensasi justru memancing tindakan serupa terulang sehingga merugikan dan mencoreng kedaulatan negara.
Kalau sudah berkali-kali begini, ini nanti orang menuduh bahwa ini sengaja karena kita selalu menyediakan kompensasi, apakah itu resmi oleh pemerintah atau melalui swasta, toh sama saja.
Jadi ini membiasakan penjahat seperti itu untuk terus-menerus bermain-main untuk cari uang.